Selanjutnya saya harus tanya juga nih dengan para pengguna pejalan kaki ya.
Karena trotoar tadi sesuai dengan undang-undang ditujukan untuk pejalan kaki.
Bukan untuk pedagang, bukan untuk parkir oknum oknum ojek online ya.
Nah, langsung saja kita tanya kepada Alfred Sitorus, Ketua Koalisi Pejalan Kaki.
Mas Alfred, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Mas Alfred mendengar tadi pernyataan dari Pak Hari.
Kalau melihat revitalisasi trotoar yang ada di beberapa ruas wilayah di DKI Jakarta sudah dilakukan.
Sampai saat ini melihat penindakan nggak sih?
Karena ternyata masih ada beberapa yang menggunakan trotoar tidak sesuai dengan kegunaannya.
Jadi gini, ketika kita bicara fasilitas pejalan kaki.
Bahwa Jakarta itu sudah menyatakan bahwa revitalisasi trotoar ini bagian dari KSD-nya Jakarta.
Yaitu kegiatan strategis daerahnya DKI Jakarta.
Namun ketika ini sudah digaungkan bahwa pembangunan trotoar ini revitalisasinya sebagian dari KSD yang memang jadi prioritas.
Harusnya penegakan hukumnya juga menjadi prioritas gitu loh.
Jadi jangan hanya fisiknya saya menjadi kegiatan prioritas.
Tapi juga perubahan perilaku, penegakan hukum juga menjadi prioritas di fasilitas pejalan kaki yang sudah direvitalisasi oleh Pemprov DKI Jakarta.
Ini sangat disayangkan ketika penegakan hukumnya itu sangat lemah ya.
Jadi setiap tahunnya itu kurang lebih ada hampir 100 km yang sudah direvitalisasi oleh Pemprov DKI Jakarta.
Namun setiap tahunnya pun setiap sudah dibangun ya akhirnya dicicipi oleh okupansi lain gitu ya.
Dari mulai parkir ya, dilalui oleh sepeda motor ya, dijadikan sebagai ruang pedagang kaki lima.
Baik itu illegal atau seperti apa, dapat izin dari siapa gitu ya.
Itu ini masih terjadi di trotoar, seluruh trotoar yang baru direvitalisasi.
Tidak terlepas trotoar yang merupakan wajah kota Jakarta itu Sudirman Tamrin ya.
Kalau kita pulang sore hari, masih ada saja okupansi-okupansi terjadi.
Padahal kita tahu bahwa Sudirman Tamrin itu menjadi benchmarknya pembangunan trotoar di Jakarta.
Tapi ini juga tidak luput dari okupansi.
Tapi tadi Pak.
Kepala Dinas saya dengar bahwa akan ada pergub yang baru terkait dengan.
Apa namanya, pemanfaatan fasilitas pejalan kaki berupa trotoar yang sudah revitalisasi.
Namun ini juga kita sangat miris sekali ketika Pak Gubernur menyatakan bahwa.
Ayo dong kita kolaborasi ya dan yang lain-lain.
Tapi nyatanya untuk menciptakan sebuah revisi menciptakan peraturan gubernur yang baru ini.
Yang rencananya akan segera akan diundangkan gitu ya.
Ini bagaimana partisipatori publiknya?
Dan kami sendiri pun belum tahu tuh.
Seperti apa isinya pergubnya itu.
Bahkan rencananya akan segera ditandatangani oleh gubernur.
Dan publiknya nggak tahu nih.
Apa kolaborasi dari publiknya untuk membantu dari sisi konten si peraturan gubernur yang akan diundangkan.
Jadi seakan-akan ini jadi keinginannya si Pemdanya sendiri, si Pemprovnya sendiri.
Tanpa ada pelibatan masyarakat.
Artinya nggak perlu pakai embel-embel kolaborasi begitu ya?
Peraturan gubernur yang perlu sama-sama bahwa publik juga perlu mengetahui sebenarnya.
Karena peraturan gubernur ini kepentingannya untuk publik ya.
Masa publiknya sendiri pun tidak tahu apa yang mau dikeluarkan oleh gubernur sendiri dari sisi aturannya.
Kalau publiknya nggak tahu ya otomatis nanti masyarakatnya hanya cuman mengikuti aturannya saja.
Tapi tanpa ikut terlibat dalam proses prosesnya.
di situ sebenarnya yang kami cukup pengen
Kami cukup kecewa ketika bicara bahwa ini akan ada pergub yang akan mengatur dan yang lain-lain.
Pelibatan publiknya di mana?
Nah, di sini sebenarnya kemarin kita bicara bahwa kolaborasi, kolaborasi, kolaborasi.
Tapi kita tahu bahwa publiknya juga tidak dilibatkan dalam hal perencanaannya itu ya.
Ya sebenarnya kolaborasi yang dimaksud itu apa sih?
Mas Alfred, kalau tadi Mas Alfred mengatakan kayaknya kolaborasi ini tidak memihak masyarakat yang sebagai pengguna dari trotoar tersebut.
Yang memang ditujukan untuk para pejalan kaki.
Kemudian langkah dari teman teman koalisi pejalan kaki atau para pengguna pejalan kaki seperti apa?
Apakah akan menuntut atau gimana, Mas Alfred?
Jadi gini, rencananya kan akan ada di Jalan Kramat yang sudah direvitalisasi trotoar itu.
Katanya sudah dapat lampu hijau dari Pak Gubernur untuk jadi kawasan kuliner ya di atas trotoar gitu ya.
Itu akan fasilitas legal oleh Pemprov DKI Jakarta.
dan ya itu juga
Dan.
Dan ini sudah terjadi di kawasan Bandung dan ini akan dicontoh oleh Pemprov DKI Jakarta.
Kalau kita kembali ke basic aturan di undang-undang lalu lintas ya.
Nanti aturan di bawahnya yang muncul seperti peraturan menteri yang mereka, menteri PU yang mereka jadikan patron.
Ini akan jadi kembali lagi seperti awal-awal yang kemarin bahwa setiap regulasi yang akan dikeluarkan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Masyarakat akan langsung melakukan uji material ke MA gitu.
Jadi sebelum-sebelumnya kan juga sudah dilakukan.
Jadi saya kira Pemprov DKI Jakarta butuh kehati-hatian yang cukup ya.
Jangan sampai dengan gegabah ya, dengan cepat mengeluarkan regulasi demi kepentingan apa pun gitu ya.
Tapi ini juga melabrak aturan yang sudah ada saat ini.
Kecuali aturannya sudah direvisi atau di amandemen.
Tapi kan aturan-aturan ini kan belum diamandemen, masih menjadi cantolan hukum yang memang kita anut bersama gitu.
Jadi jangan sampai setiap ada aturan yang dikeluarkan oleh Gubernur DKI Jakarta.
Jadi menabrak masyarakat ya. Oke.
Bukan cuma itu, masyarakatnya langsung uji materil.
Nanti akan jadi polemik lagi ya.
Muncul lagi polemiknya.
Kan lambat laun ya setiap regulasi yang dikeluarkan akan diuji materi lagi.
Karena ini urusannya kan masyarakat banyak nih, publik gitu ya.
Oke, Mas Alfred, tapi memang kita tahu proyek revitalisasi dari trotoar ini memang apa ya?
Jadi salah satu program unggulan Anies Baswedan, Gubernur DKI Jakarta.
Nanti kita lihat ke depannya seperti apa, kita tunggu pergubnya.
Apakah memang win-win solution ya, harus ada apa namanya yang bisa menjembatani antara masyarakat dan juga tadi kuliner dan wisata kuliner yang akan dibangun di sana.
Mas Alfred Sitorus, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.